Aktivitas di kantor DPRD Kota Medan, Sumatera Utara tetap berjalan.
Meski sudah 14 orang aparatur sipil negara dan pegawai honorer di gedung wakil rakyat itu.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Rapat dengar pendapat Komisi D DPRD Medan yang mengundang sejumlah lurah dan camat.
Tetap digelar pada Selasa.
Begitu juga dengan sejumlah agenda kunjungan kerja dari DPRD kabupaten lain.
Padahal hingga Selasa siang, sudah 14 orang di lingkungan DPRD Kota Medan.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Kasus berawal dari Kasubag Perlengkapan Sekretariat DPRD Medan, Erlina Linda.
Yang meninggal dunia pada 14 Agustus 2020 karena positif COVID-19.
Menyusul kemudian Kasubag Risalah dan Persidangan Lili Carolina Batubara.
Yang juga dinyatakan positif COVID-19 dan saat ini sudah sembuh.
Hasil penelusuran dari dua kasus ini menunjukkan 12 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Mereka adalah aparatur sipil negara, pegawai kebersihan, dan petugas keamanan.
Terus saat ini yang terpapar.
12 orang, yang terpapar COVID 12 orang, kita udah isolasi mandiri.
Saat ini tidak masuk kantor. Kita udah mulai semalam, itu udah isolasi mandiri kita lakukan.
Apakah tidak ada rencana lockdown untuk kantor DPR?
Kita tidak melaksanakan lockdown karena ada beberapa kegiatan.
Untuk kepentingan masyarakat Kota Medan juga tetap itu kita laksanakan.
Sejumlah anggota DPRD Medan mengaku tetap menjalankan rapat.
Karena sudah mengundang lurah dan camat untuk membahas.
Perubahan APBD Kota Medan.
Namun mereka tetap berharap protokol kesehatan diperketat.
Mereka bahkan menyarankan pimpinan dewan segera melakukan lockdown.
Udah lebih dari 20% yang kena di kantor ini kan gitu.
Ya, protokol kesehatannya harus lebih diperketat untuk sementara.
Dan kalau boleh ini dibersihkan dulu kan.
Gimana caranya supaya ya lebih aman lah bagi dewan maupun bagi pekerja yang ada di sini.
Maupun nanti tamu yang datang ke kantor DPRD Kota Medan.
Ke-12 orang yang terpapar COVID-19 di lingkungan DPRD Kota Medan.
Kini menjalani isolasi mandiri di rumah dengan pengawasan gugus tugas Kota Medan.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.